jangan gitu jangan
Menjawab permasalahan kemiskinan itu kita mulai dari mana?
Karena kita melakukan di awal dulu melakukan program pemberdayaan ekonomi.
Berbagai hal itu juga selalu mentah.
Akhirnya kita mencoba masuk dari anaknya, dari generasinya.
Kita kasih pendampingan, belajar, bermain, dan seterusnya.
Dari semangat sekolah itu yang akhirnya bisa ke keluarga, ke lingkungan, dan skup yang lebih besar.
Jadi semangatnya memang dari semangat sekolah itu.
Namanya Faiz Fakhrudin, akrab disapa Faiz.
Pria kelahiran Wonosobo 18 November 1980 ini adalah sosok yang berjasa.
Mendampingi tumbuh kembang anak-anak di bantaran Kali Gajah Wong.
Melalui kegiatan belajar informal.
Sekolah Gajah Wong yang dia rintis pada tahun 2009 bersama perkumpulan tim advokasi arus bawah.
Atau Ta'abah ini berlokasi di kampung komunitas Ledok Timoho, Kelurahan Mujamuju,
Kecamatan Umbul Harjo, Kota Yogyakarta, tak jauh dari aliran Sungai Gajah Wong.

Masyarakat kampung komunitas Ledok Timo ini mulai lahir anak-anak dan terusnya.
Tapi ternyata yang terjadi mereka tidak berbeda dengan orang tuanya, ya mereka ke jalan, ya mereka memulung, ya mereka.
Mengamen dan seterusnya.
Bahkan terlintas pun tidak.
akhirnya lepas al atiques tidak menjadi hal yang penting untukume sekali
Iya, bahkan apa?

Itu orang tua sore-sore ngobrol gitu menanyakan anakmu.
Entuk piro? Anakku entuk 50. Wah, anakku entuk 100. Itu hal yang membanggakan, mengeksploitasi anak.
Itu dalam ketika ngamen atau apa pun. Kita mencoba berpikiran ketika seperti itu anak-anak nasibnya.
Tidak beda dengan orang tuanya akhirnya. Ketika besar ya akan sama, akan seperti itu. Seperti itu. Nah, akhirnya kita mencoba membalik lah.
Sesuatu yang membanggakan menjadi yang malu, memalukan bagi mereka. Kalau tadinya bangga anaknya ngamen menjadi malu. Kita mulai fasilitasi anak-anak.
Itu di sini pertama dulu satu kelas yang sekarang jadi kelas akar di sana, semua umur di sana. Terus akhirnya.
Berkembang, kita akhirnya dipecah menjadi dua kelas.
Di awal, upaya merintis sekolah Gajah Wong mengubah pemikiran warga untuk menyekolahkan anak-anak.
Menjadi tantangan besar. Banyak warga yang membiarkan anaknya tidak mengenyam pendidikan.
Pendekatan yang dilakukan pada saat itu? Itu di 2 tahun awal kurang lebih. 2 tahun. 2 tahun awal itu kita ya udah.
Rumah-rumah ke mana-mana untuk mengajak ke sini. Bahkan kita bikin kayak semacam apa ya?
Sekolah berpindah lah. Door to door. Kadang di Terowongan 3, kadang di mana, tapi terus akhirnya.
Ya, sekarang orang yang sudah datang ke sini untuk mendaftarkan gitu. Itu yang pelan-pelan kita ini ajak ke mereka tentang Pendekatannya seperti apa?
Apa Mas Faiz dulu yang dilakukan? Yang kita berikan bahwa kita melakukan.
gimpasnya apa dan seterusnya terus kenapa penting sekali anak usia dini itu mendapatkan legrage yang baik dijelaskan ke mexiko ini juga pokoknya r trim noble namanya ya honestly
Yang baik, dijelaskan ke mereka untuk ke depannya seperti apa dan ya berbagai hal lah. Untuk lama-lama.
Terbangun juga. Akhirnya mereka yakin juga bahwa pendidikan penting untuk anak-anak mereka.
Pada tahun 2010, Faiz berhasil mengajak warga bergotong royong mendirikan bangunan sekolah.
Di lahan komunitas Ledok Timoho, bangunan kelas akar adalah bangunan pertama yang didirikan.
Kita membangun di situ, kita gotong royong, kita menyampaikan kepada warga untuk bahwa kita ada.
Ada kebutuhan bikin satu ruang bermain dan seterusnya, dan kita gotong royong ambil pasir.
Di sungai, kemudian dicetak jadi batako, terus kita.
Mendirikan satu kelas di situ, terus lama kelamaan kita bisa mulai pasang keramik, kita bisa mulai.
Apa ya, lebih menata lah pelan-pelan seperti itu. Itu biaya sendiri atau gimana? Iya, itu ya dari swadaya kita patungan bangunan.
Itu dua kelas itu akar dan rumput itu kalau diperhatikan ke atas lah, itu bisa usuknya itu.
Beda-beda, ada yang bambu, ada yang kayu. Rengnya juga beda, gentengnya berbagai macam karena.
Ya kita cuman langsung, oh, aku punya pintu, aku punya kayu, aku punya ini. Kadang kita siapkan bareng-bareng.
Kini ada tiga bangunan terdiri dari tiga ruangan yang digunakan untuk kegiatan belajar mengajar.
Anak-anak usia 3 hingga 5 tahun untuk kelas akar, usia 5 hingga 7 tahun untuk kelas rumput.
7 hingga 10 tahun untuk kelas ranting.
Hingga 15 tahun untuk kelas batang.
Di sinilah Faiz tinggal bersama istri dan dua anaknya.
Pria yang berprofesi sebagai seniman mural ini.
Mengawali mendirikan sekolah Gajah Wong bersama Herlita, istrinya.
Bagi Herlita, Faiz adalah sosok yang memegang teguh.
Prinsip dalam hidup.
Sangat berpegang pada prinsip.
Jadi kalau sudah diyakini itu benar ya pasti akan dilakukan.
Jadi kalau sudah punya prinsip ya berpegang pada prinsip lah.
Herlita tahu betul perjuangan suaminya mendirikan sekolah Gajah Wong.
Ia turut andil di sekolah ini menjadi pengajar atau edukator.
Hingga Januari 2019, sedikitnya ada 56 murid yang belajar di Gajah Wong.
Mereka belajar sesuai kurikulum sekolah.
Kurikulum Sekolah Gajah Wong itu pusatnya adalah hak anak, paling atas.
Hak anak ada 4, hak hidup, hak perlindungan, hak partisipasi, dan hak tumbuh kembang.
Semua turunan ke bawah tidak boleh lepas dari hak.
jadi kita harus memiliki hak anak
kita harus memiliki hak anak

Untuk menjawab permasalahan partisipan anak seperti apa?
Oh, berarti semua ide, semua gagasan harus muncul dari si anak.
Makanya di kurikulum kita pusat atas adalah pusat pembelajaran adalah anak.
Jadi pembelajarannya berpusat pada anak, bukan pada guru.
Aplikasinya seperti apa ketika berpusat pada anak?
Oh, berarti kita menggunakan metode tematik nih.
Tapi temanya berbeda, tema harus muncul dari si.
Nah, nanti alurnya seperti apa?
Dan seterusnya itu kita susun.
Tak hanya pendidik anak-anak.
Sekolah Gajah Wong juga menyasar orang tua murid dan warga sekitar.
Agar turut membangkitkan semangat anak anak mereka untuk belajar.
Faiz kerap melakukan sosialisasi tentang pentingnya peran orang tua dalam mendidik anak.
Dulu warga enggan menyekolahkan anak-anak.
Mereka bahkan membiarkan anak anak menjadi pemulung atau mengamen.
Upaya Faiz membuka pikiran warga membuahkan hasil.
Kini semakin banyak orang tua yang sadar pentingnya pendidikan.
Bagi anak anak mereka di usia dini.
Kalau yang di sini itu sekolahnya, menurut saya ya.
Terus satunya itu bagus gitu loh untuk.
Tentang ke anaknya itu.
Pengajarannya itu bagus gitu loh.
Anak saya kan dulunya pendiam.
Sekarang jadi wow gitu loh, aktifnya, keberaniannya itu ada.
Tanamkan di sini kemandiriannya juga ada.
Perlahan namun pasti.
Banyak warga di bantaran Sungai Gajahwong yang mendukung anak-anak mereka untuk sekolah.
Sriani salah satunya.
Anak keempatnya, Dava Maulana yang berusia 4 tahun.
Ia sekolahkan di Sekolah Gajah Wong.
Pada Juli 2000.
Pemulung sampah asal Blitar ini.
Dulu kerap mengajak Dava memulung sampah.
Penghasilannya dari menjual sampah.
Rata-rata Rp250.000 per bulan.
Rencana nanti SD juga sekolah?
Ya, ini mau sekolah lagi.
Biar itu loh.
Lek nggak sekolah apa itu?
Pingin anak-anak teman-temannya kalau ikut sekolah SD gitu.
Tapi Ibu dengan kehadiran sekolah Gajah Wong ini berarti.
Membuka pikiran ibu kalau sekolah itu sekarang penting begitu ya.
Untuk anak aja.
Sebelumnya nggak kepikiran untuk ngajak anak sekolah?
Pas dulu-dulu belum.
Tak kira di sini bayar gitu loh.
Aku melahirkan.
Ada pula Bambang, warga kampung komunitas Ledok Timoho yang berprofesi sebagai pengamen.
Ia bersyukur kehadiran sekolah Gajah Wong telah membuat anaknya cikal bintang revolusi.
Duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar.
Cikal adalah salah satu alumni kelas akar dan rumput.
Yang mengikuti pendidikan anak usia dini di sekolah Gajah Wong sejak usia 4 tahun.
Sebelumnya, Bambang terpaksa mengajak Cikal mengamen karena keterbatasan ekonomi.
Pikir sekolah dulu.
Nggak usah kamu kepinginan untuk ini, kepinginan untuk ini.
Itu sesampingan dulu.
Kamu kalau udah jadi orang, kamu mau cari apa aja bisa.
Yang penting sekolah dulu.
Dulu, ada lebih dari 40 orang yang berprofesi sebagai pengamen di kampung komunitas Ledok Timoho.
Kini jumlah pengamen di kampung ini.
Tak lebih dari 10 orang.
Sebagian di antaranya berpindah tempat tinggal.
Sebagian lagi beralih profesi.
Dari sekitar 60 keluarga yang menghuni kampung ini.
Mayoritas di antaranya bekerja di sektor informal.
Seperti pekerja serabutan dan pemulung.
Melihat anak-anak yang nyaman, yang senang, dan berpikir juga.
Ketika kita membangun sebuah katakanlah sekolah meskipun kecil.
jangan sampai lah lima tahun lagi tutup sepuluh tahun lagi tutup

meskipun sangat telan lama kelamaan

kami berharap sekolah ini bisa menjadi kelas sekolah

yang lebih bisa memfasilitasi banyak anak
kami berharap sekolah ini bisa menjadi kelas sekolah yang lebih besar
Lebih bisa memfasilitasi banyak anak.
Upaya Faiz mempertahankan eksistensi sekolah Gajah Wong.
Bukan tanpa perjuangan.
Berbagai kegiatan ia rintis.
Demi membiayai kebutuhan operasional sekolah.
Dan berpikir juga.
Ketika kita membangun sebuah katakanlah sekolah.
Jangan sampai lah 5 tahun lagi tutup, 10 tahun lagi tutup.
Karena tidak ada biaya atau apa pun.
Tapi ya harapannya sekolah ini menjadi.
Meskipun sangat pelan, lama-kelamaan.
Menjadi lebih besar, lebih bisa memfasilitasi banyak anak.
Sampah untuk Anak adalah program penggalangan dana.
Yang ia lakukan sejak tahun 2013.
Ia bersama relawan warga komunitas Ledok.
yang berkumpul dengan pemerintah
Mengambil sampah plastik dan kertas.
Di sejumlah hotel yang bekerja sama.
Menyumbangkan sampah untuk sekolah Gajah Wong.
Ada tiga hotel di Yogyakarta.
Yang berkomitmen memberikan sampah.
Faiz juga menampung sampah dari sejumlah kampus.
Dan rumah-rumah warga.
Di awal kita mulai.
Menggunakan dua orang tenaga edukator atau guru.
Permasalahannya adalah bagaimana cara menggajinya.
Karena kita juga meminta mereka bekerja.
Ya dari pagi sampai siang.
Sampai habis kelas masih evaluasi dan seterusnya.
Mencari donasi sulit.
Akhirnya kita berpikir program pertama dulu adalah donasi sampah.
Kalau orang berdonasi uang itu akan sulit.
Oke deh, kita coba berdonasi sampah. Nah,
Kita mulai menjaringlah orang-orang yang mau.
Agar mau mendonasikan sampah.
Ya alhamdulillah.
Ternyata tidak dinyana lah dari sampah.
Ini di Telaten ini bisa.
Bisa untuk walaupun tidak seberapa.
Untuk meng-hire, membayar dua orang.
Guru ini. Selain itu memang karena
dari program sampah untuk anak ini
Basicnya adalah apa ya, menggunakan bahasa.
Bahan bekas dari program sampah.
Untuk anak.
ini adalah program sampah
Programnya program sampah untuk anak ini.
Semua kebutuhan pembelajaran cukup terhandle.
Karena banyak banyak sampah yang kita dapat.
Di sini sampah dikumpulkan.
Tak jauh dari lokasi sekolah Gajah Wong.
Dari hasil menjual sampah daur ulang ini.
Rata-rata sekolah Gajah Wong bisa memperoleh
Ribu hingga 1,5 juta rupiah per bulan.
Selain program sampah untuk anak.
Ada pula Koperasi Ledok Timoho.
Yang didirikan pada tahun 2005.
Usaha koperasi yang menjual sembako.
Dan kebutuhan rumah tangga ini.
Menggunakan sistem pembagian keuntungan.
Koperasi ini kita bangun itu harapannya.
Tujuannya adalah agar yang pertama bisa.
Memberikan pemberdayaan ekonomi.
Bayangannya nanti jangka panjang.
Jadi kita membangun koperasi itu konsepnya adalah.
Belanja sama dengan menabung.
Kita masih membangun pada konsep agar.
Warga pelan-pelan bergeser ke koperasi terlebih dahulu itu.
Karena sebenarnya kita ada apa ya, reward lah.
Dari timbangan itu, dari.
pertama kita bisa membangun
Lumayan sebenarnya.
Faiz juga mengembangkan usaha ternak.
Untuk menopang kebutuhan sekolah Gajah Wong.
Peternakan Gajah Wong ini dibangun.
Di lahan seluas 200 meter persegi.
Seekor kambing dan domba bisa bernilai jual 25 juta rupiah.
Peternakan itu kita.
Teman-teman yang usia produktif yang ada di jalan.
Teman-teman pengamen lah.
Itu ada program dari pemerintah namanya UWEP.
Usaha ekonomi produktif.
Jadi pemerintah ngasih usaha untuk.
Pemuda yang produktif dalam bentuk usaha apa pun.
Ada yang angkringan, ada yang ternak, dan seterusnya.
Nah, salah satunya itu sebagian dari mereka.
Waktu itu saya mendampingi teman-teman ini.
Untuk beternak kambing.
Tapi apa ya? Ya seiring berjalannya waktu.
Kambingnya banyak yang mati, yang dijual.
Dan memang masih sulit mengalihkan mereka.
Dari aktivitas di jalan untuk berkegiatan ekonomi.
Yang layaknya umum beternak di tengah kota itu.
Itu sulit dan yang terjadi saya melihatnya.
Ini dibangun dengan biaya yang cukup lumayan akhirnya.
Ya dengan modal tanpa pengetahuan.
Mulai saya kembangkanlah peternakan kambing ini.
Dan ya alhamdulillah jalan sih sampai sekarang.
Untuk sedikit-sedikit mensupport proses di sekolah ini.
Pada tahun 2018, relawan Sekolah Gajah Wong.
Mulai merintis usaha kue kering atau Ganes Cookies.
Meski tak berskala besar, produksi kue ini mampu mendatangkan.
Keuntungan rata-rata Rp200.000 setiap bulan.
Teman-teman yang volunteer di Sekolah Gajah Wong itu kan.
Kebanyakan mahasiswa, mereka sering kayak nongkrong di warung kopi.
Atau apa gitu. Jadi makanya kepikiran untuk bikin cookies.
Karena biasanya orang kalau ngopi gitu.
Sambil makan sesuatu gitu, cemilan apa gitu.
Dan yang gampang dititipkan ke teman-teman itu cookies.
Itu bisa dijual di koperasi kantin sekolahnya mereka.
Atau mereka bisa titipkan di tempat nongkrong mereka.
Jadi gitu. Jadi kita cuman memanfaatkan apa ya?
Yang sumber yang ada aja.
Itu hasil penjualannya digunakan untuk operasional sekolah.
Sama dibagi, diputar lagi untuk bikin.
Produksi kaos atau tote bag atau lainnya gitu.
Selain kue, Sekolah Gajah Wong juga menjual kaos sablon.
Kaos-kaos bergambar hasil karya murid ini dijual 150 hingga 200 ribu rupiah per buah.
Dalam sebulan, keuntungannya bisa mencapai Rp400.000.
Usaha-usaha yang dilakukan Faiz bersama relawan Gajah Wong.
Mengumpulkan dana terbilang berhasil.
Selain untuk membayar kebutuhan dan fasilitas belajar.
Dana ini juga digunakan untuk menggaji para edukator.
Sekolah Gajah Wong memiliki 4 edukator tetap dan 15 relawan.
Gajah Wong sendiri kan kita belajarnya disesuaikan dengan anak-anaknya.
Seperti itu. Di sini juga medianya kan bermacam-macam.
Apalagi untuk di kelas area.
Itu kita memfasilitasi dengan ada menggambar, ada bercerita, bermain peran.
Dan berbagai macam jenis-jenis medianya seperti itu.
Jadi kita mengajarkan ke anak-anak itu sesuai dengan bakat minatnya juga.
Untuk nantinya diinginkan tuh agar mereka lebih berkembang sesuai dengan bakat minatnya. Seperti itu.
Hingga Januari 2000.
Sekolah Gajah Wong telah berhasil meluluskan lebih dari 50 anak ke sekolah dasar.
Baik negeri maupun swasta.
Bahkan sejumlah SD swasta menjalin kerjasama dengan sekolah Gajah Wong.
Dengan memberikan kuota dua orang murid yang belajar tanpa dipungut biaya.
Ya, Mas Ais terima kasih soalnya udah bikin sekolah Gajah Wong.
Sama main bersama. Selain di sekolah, ya di sekolah Gajah juga.
Main bersama-sama, main permainan, belajar.
Kepedulian Faiz terhadap lingkungan sekitar patut diacungi jempol.
Tak hanya membangun sekolah gratis bagi anak-anak.
Bersama warga kampung komunitas Ledok Timoho.
Faiz juga berhasil mengubah wajah kampung.
Yang sebelumnya kumuh untuk bersolek.
Kini, kampung di bantaran Sungai Gajahwong ini.
Mampu menghapus stigma negatif sebagai kampung pemulung dan pengamen.
Kita di awal itu dulu punya program namanya Miskin Tidak Kumuh.
Kita mulai yang tadinya gubuk-gubuk nggak jelas nempel di dinding perumahan.
Itu kita mulai pemetaan ada jarak antar rumah.
Kemudian kita melakukan dulu namanya arisan kotangan kita menyebutnya.
Jadi yang dapat arisan nanti gotong royong dikerjakan setengah setengah batako.
Setengah ke atas itu gedek nanti bisa dikembangkan sendiri.
Tinggal di bantaran Sungai Gajah Wong tak membatasi Faiz Fakhrudin.
Membangun kesadaran warga akan pentingnya pendidikan.
Pengabdiannya mendidik anak-anak kaum marginal bak pelita di tengah gulita.
Bahwa pendidikan usia dini itu menjadi hal yang mutlak dan sangat penting bagi
Bagi anak-anak terutama dari keluarga miskin kota seperti ini.